Namanya juga mantu, Mak. Didikan orang lain, bukan didikan keluarga kita. Udah, Mak, jangan nangis.
Kagak seneng nih hati nih, tau gak sih, kagak seneng kalau di gitu nama mantu. Lu juga ajarin.
Dong tuh bini lu tuh. Udah tahu di sini kita bersaudara banyak. Kok jadi kayak yang kena, Mak?
Mun, gua kasih tahu sama lu ya, surga lu ada di gue. Surga gue ada di emak. Kalau lu durhaka sama
Emak. Yang masuk neraka duluan itu gua, bukan. Lu tuh mestinya nggak ngomong kayak gitu.
Muna kan bener. Lu gak pantes ngomong dia mak tiri di depan Al. Tega banget sih. Ya sengaja, Mak. Habisnya.
Dikasih tahu emak nyaut terus. Tapi kan si Muna itu biar mak tiri dia sayang sama Al.
Udah deh, Mak. Bahas yang lain aja ya. Oh iya, Mak. Ian ada orderan motor nih, doain ya. Semoga cepet laku.
Ntar kalau udah laku, Yang kasih emak deh. Amin. Tapi tetap aja lu kalau ngomong tuh hati-hati, disaring-saring.
Nyebrang jalan kali, Mak, hati-hati. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya, Mak. Waalaikumsalam.
Lu kenapa? Kok nangis?
Bang, pokoknya abang pulang sekarang. Muna lagi sedih, Bang. Lo ya iya, sedih kenapa? Lo kan bisa cerita di sini.
Iya, tenang dulu. Lu jangan nangis begitu. Gua kagak enak kalau lu mewek begitu.

Adekmu itu loh, Bang. Adekmu itu mulutnya tajam.
Kok mikir sih? Ya udah, lu tenang aja. Gue ngomong sama Ian sekarang. Bang, Bang, biar aku cerita dulu toh, Bang.
Yaudah, gimana? Tadi itu si Ian bilang kalau aku itu ibu tiri. Tapi dia ngomongnya kok di depan si Al banget.
Itu sama lu.
Aduh, nanti mereka jadi berantem gak ya?
Cari siapa, Man?
Dikata mak tirinya si Al.
Ada si Alnya lagi.
Kan nggak baik, Mak.
Bini lu yang salah.
Ngapa jadi bini Eman yang salah?
Makanya ajarin bini lu yang benar.
Biar hormat sama mak lo.
Ini kenapa sih? Pada ribut-ribut?
Bini kalau kagak diajarin yang bener.
Jadi ngelunjak sama mak lo.
Malah jadi tambah masalah.
Kalau berantem jadi masalah nih.
Gimana ya kalau jadi ribut besar nih, bahaya.
Makanya lo besok-besok kalau ngasih duit.
Langsung ke mak lu.
Jangan lewat bini lu.
Jadi pada ngelunjak tau gak sih sama emak lu?
Kagak ngerti apa perasaan mak lu sendiri.
Kok jadi kayak yang kena juga, Mak?
Bener tuh yang dibilang emak.
Lu ajarin dong bini lu.
Biar gak kurang ajar.
Jangan ngelunjak bilangin.
Ya, dia lagi.
Udah, Ma, jangan nangis, Ma.
Abang berantem ya sama Ian ya?
Gak sabaran sih, makanya apa-apa tuh.
Jangan emosi gitu loh, Bang.
Lu kagak usah nyaut.
Nggak pantes.

Sayang-sayang malah ngelawan aja, jawab aja.
Makan cuma nasehatin.
Yang namanya emak, salahnya aja bener.
Namanya juga mantu, Mak.
Didikan orang lain, bukan didikan keluarga kita.
Udah, Ma jangan nangis ya.
Kagak seneng nih hati nih, tau gak sih?
Kagak seneng kalau di gitu nama mantu.
Lu juga ajarin dong tuh bini lu tuh.
Udah tahu di sini kita bersaudara banyak.
Kok jadi kayak yang kena, Mak?
Mun, gua kasih tau sama lu ya.
Surga gue ada di emak.
Kalau lu durhaka sama emak,
Yang masuk neraka duluan itu gua, bukan elu.
Masih hidup di dunia aja udah geret-geret gua susah.
Apalagi entar di.
Lain kali juga kalau lagi ngasih tau si Al.
Nggak usah main cubit.
Namanya juga lagi belajar, lagi ngajarin.
Nyubitnya juga kecil kok, gak kencang.
Mun, gue ingetin sama lu ya.
Kita hidup di sini numpang.
Kudunya kita bersyukur.
Katanya tadi suruh minta maaf.
Orang kok pikirannya suka berubah-berubah gitu loh. Semuanya sayang emak. Aduh.
Lu ceburin apa salahnya?
Sampai lepek begitu sekarang meriang.
Anak lu aja yang penyakitan.
Eh, Buyung.
Lu jangan bawa tuh motor.
Bener-bener dah Ian dah.
Dia yang bikin salah, gue yang ketampiasan.
Nolongin lu di polisi, ogah. Nah.
Hidup gua aja udah ribet, ya nggak?
Schedule gue padat.
Eh, Bang, kenapa?
Kenapa bukan salah gue, emang kenapa sih?
Soal Mbak Muna.
Nah, cuma bercanda, Bang.
Wah, lu parah lu.
Lu nganggep bercanda.
Kalau dia kagak bercanda gimana urusannya?
Itu urusan dia.
Bukan bercanda.